Terpilihnya Erick Thohir dan Zainuddin Amali sebagai Ketua Umum dan Wakil Ketua PSSI menimbulkan pertanyaan.
Apakah perlu kedua Menteri Presiden Joko Widodo itu menanggalkan jabatannya sebagai menteri?
Saat ditanya setelah menghadiri peringatan hari lahir ke-50 Partai Persatuan Pembangunan pada hari Jumat.
Presiden Jokowi menyatakan hal tersebut tidak perlu dilakukan.
Dalam penjelasannya, Presiden Jokowi mengungkapkan beberapa menterinya juga menjadi ketua umum dan pembina cabang olahraga.
Seperti Prabowo Subianto, Airlangga Hartarto, dan Luhut Binsar Panjaitan.
Presiden justru berharap terpilihnya Erick Thohir dan Zainuddin Amali dapat membawa perubahan dan juga reformasi.
Serta membuat peta jalan arah sepak bola nasional sehingga lebih kompeten dan berprestasi.
Pemerintah tidak akan intervensi apa pun kepada PSSI.
Tapi yang paling penting ada sebuah perubahan, ada sebuah reformasi total, ada sebuah transformasi.
Sehingga dari kekuatan yang kita miliki, potensi yang kita miliki ini betul-betul nanti tahap demi tahap itu bisa kemajuannya kelihatan.
Bisa mengatur waktunya, karena kita kan juga tahu Pak Basuki itu juga menjadi ketua Dayung. Bisa.
Pak Erlangga juga jadi ketua wushu, bisa.
Pak Luhut juga jadi ketua PAS sih, bisa.
Pak Prabowo juga jadi ketua pencak silat, bisa.